Terkait semburan minyak muncul di halaman sebuah rumah di Surabaya, Jawa Timur.
Dalam semalam, petugas pemerintah kota yang berjaga berhasil mengumpulkan 6 drum minyak mentah.
Warga di sekitar khawatir semburan minyak akan semakin deras.
Warga sekitar Jalan Kutisari Indah Utara, Surabaya,
Was-was dengan peristiwa semburan minyak mentah di halaman rumah milik Setiawan.
Di Jalan Kutisari Indah Utara 3 nomor 19, Surabaya, Jawa Timur.
Warga terus mendatangi lokasi kejadian menanyakan perkembangan semburan minyak mentah itu Rabu pagi.
Mereka semakin khawatir atas semburan yang semakin deras.
Minyak mentah muncul terus bahkan dalam semalam.
Petugas penjaga berhasil mengumpulkan 6 drum minyak yang muncul dari dalam tanah.
Semakin derasnya minyak mentah yang keluar membuat warga sekitar khawatir.
Dan warga merasa terganggu dan tidak bisa tidur nyenyak.
Mereka khawatir semburan minyak semakin deras.
Terus saya tanya-tanya petugas, Pak, saya turut tanya, ini yang seperti Lapindo.
Oh enggak, Ibu, ini cuma minyak.
Minyaknya itu kalau diteliti, itu anunya masih ada 75%, 80% gitu loh, kerasnya si minyak.
Dari hasil pemeriksaan sementara tim ahli perusahaan gas negara saat meninjau lokasi pada Selasa lalu,
Diduga kuat, semburan ini muncul dampak dari gempa bumi di Tuban pada 19 September lalu.
Akibat gempa ini, susunan lempeng bumi bergeser sehingga menyemburkan minyak.
Ini sementara diindikasikan, saya pikir ini kayak semburan liar, Pak ya.
Karena banyak muncul di daerah sini, Kutisari ini.
Semburan liar setelah terjadinya gempa kemarin di daerah Lasem, Mbak ya.
Semburan minyak ini bisa menimbulkan api bila tersulut, sehingga harus diamankan hingga radius 100 meter.
Untuk upaya penutupan perusahaan gas negara diserahkan pada pemerintah kota.
Karena semburan minyak ini jauh dari jaringan pipa milik PGN.
Tim Liputan, CNN Indonesia.